Gara-gara anaknya tidak terdaftar dalam penerimaan siswa baru.
Sejumlah orang tua murid di Kabupaten Probolinggo mengamuk di hadapan para guru.
Mereka menuding pihak sekolah telah melakukan KKN.
Para orang tua murid meminta dinas pendidikan setempat turun tangan untuk menyelesaikan masalah.
Dengan emosi tinggi, sejumlah orang tua calon murid Sekolah Menengah Pertama Negeri 1 Dringu.
Kabupaten Probolinggo mengamuk di hadapan para guru dan panitia PPDB.
Emosi para orang tua calon murid semakin menjadi karena tak ada satupun guru dan panitia PPDB.
Yang bisa menjawab pertanyaan mereka.
Mereka justru tutup mulut dan hanya mendengarkan amukan para orang tua.
Para orang tua calon murid mengamuk karena menilai pihak sekolah curang dan KKN dalam proses PPDB.
Hal tersebut terbukti setelah 7 calon siswa yang memiliki nilai danem bagus tidak diterima.
Sedangkan siswa dengan nilai danem jelek justru diterima.
Apalagi mereka yang tidak diterima di sekolah tersebut jarak rumah dengan sekolah hanya beberapa ratus meter saja.
Bilang katanya Bu Guru itu Bu ketuanya Bu Suli, Bu Haji, Taentos itu, yang Taentos di sini ada, Pak. Katanya ini prestasinya bagus.
Siapa bilang ini tetangga saya, Pak? Iya. Kenapa yang perlu saya tegaskan, Pak?
Kenapa yang ini kok diluluskan? Ada apa dengan SPC kalau tidak KKN, Pak?
Mengetahui peristiwa tersebut, Dinas Pendidikan Kabupaten Probolinggo akan memeriksa pihak sekolah.
Apakah ada unsur KKN atau tidak dalam penerimaan siswa baru.
Kita tampung protes dari warga, akan kita tampung, akan kita bahas di dinas.
Laporkan ke dinas, bagaimana kita mencari solusi nanti. Yang
Yang jelas, siswa ini harus melanjutkan sekolah ke jenjang SMP sederajat.
Meski sudah tidak mengharapkan lagi anak mereka sekolah di SMPN 1 Dringu.
Namun orang tua calon murid yang mengamuk berharap penerimaan siswa tahun berikutnya lebih transparan dan tidak ada unsur KKN.